Biar gue yang samperin ke masjid.
Akhirnya Hasan ini berhenti juga.
Gua nggak usah capek-capek ke masjid.
Lain kali nggak usah ikut campur lo.
Lo berdua yang gue bayar.
Lama banget sih lo.
Kenapa Mas ini datang-datang kok marah-marah?
Ada apa sih, Mas?
Lo gak usah banyak nanya ya.
Mandor gue nggak becus kerjanya.
Apa-apa harus gue juga nyelesain masalah.
Gue ini kan pemborong.
Harusnya gue santai-santai.
Namanya juga kerjaan, Mas.
Pasti ada aja halangannya.
Ya udah kalau gitu.
Udah kenyang gue dengerin lo ceramah.
Sekarang gue mau tidur.
Gue mau istirahat.
Gak boleh ada yang berisik.
Apa lagi sih?
Apa sih, Mas?
Teriak-teriak terus sih, Mas?
Gak boleh ada suara berisik.
Sekarang azan bunyi tuh.
Suruh berhenti absennya.
Aku nggak berani, Mas.
Lu tuh gak becus ya jadi istri.
Gak ada gunanya, tau gak?
Biar gue sendiri yang ke masjid.
Gak denger-denger nih orang yang azan.
Gue udah nggak bilang nggak boleh azan.
Jangan datang ke masjid yang ada masjid.

Lo malah belain orang yang azan.
Siapa yang ngasih lo makan setiap hari?
Siapa yang ngasih lo rumah segede gini?
Bukan belain orang yang azan.
Bukan begitu, Mas.
Aku cuma takut, Mas.
Jamaah itu semuanya marah.
Masih sama aja menistakan agama, Mas.
Gak usah ikut campur.
Mas Rudi jangan nekat, Mas.
Lo gak berani.
Biar gue yang samperin ke masjid. Bagus! Bagus!
Capek-capek ke masjid. Lain kali nggak usah ikut campur lo. Nangis, nangis. Astagfirullahaladzim, Mas Rudi.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Terbuka di kala. Neng, boleh nggak kakek minta
Tolong, kakek belum makan. Naik kepala kakek.
Astagfirullah. Astagfirullah.
Saya masuk dulu ya.
Ambil baju bekas suami saya.
Lumayan kan bisa buat gonta-ganti kaki.
Diterusin makannya, kek. Astagfirullah, Astagfirullah.

Buat kakek yang malam itu.
Hindari waktu kau tak.
Kek, ini baju buat kakek. Iya, terima kasih.
Neng. Dan ini uang buat Kak Semoga rezeki Neng bertambah.
Gue udah bilang jangan sedekah.
Tapi Mas, kakek ini kan belum makan.
Sebentar lagi banyak pengemis.
Bakal datang ke rumah kita.
Lo kira rumah kita dinas sosial ya?
Andaikan mereka datang ke sini,
Berarti rezeki kita sudah berlebih.
Di dalam rezeki kita ini ada rezeki orang lain.
Seperti kaum duafa.
Gue kasih tau lo ya.
Gue bisa punya rumah segede ini.
Karena gue kerja.
Jadi sekarang lo mendingan pergi.
Lo cari duit yang banyak.
Dan kalau lo mau ngemis,
Jangan pernah datang ke rumah gue lagi.
Janin kejam itu.
Mas, kasihan kakeknya.
Kekayaan kamu nggak akan menolong kamu di akhirat nanti.
Sekarang lo pergi dari rumah gue.
Ini barang-barang punya istri gua, Pak.
Ini hak gue.
Kasian banget kakeknya, Mbak.
Lo gak usah kasihan-kasihan sama orang.
Mendingan sekarang lo pikirin diri lo sendiri.
Karena sebentar lagi gue akan gugat lo cerai di pengadilan.
Gue lebih sakit hati sama lo.
Lu gak pernah dengerin apa yang gue perintahin.
aku bakar mas
Daripada lo kasih ke orang yang gak punya.
Oh, ya udah sini, sini.
Kalau lo nggak mau bakar,
Biar gue yang bakar.
Sekalian lo gue bakar.
Aku akan bakar semuanya, Mas.
Maaf, Pak. Suara ajan handphone saya, Pak.
Gue nggak mau dengar suara azan di sini.
Kuping gue pengang, sakit tau gak?
Gue gak mau denger.
Akhirnya sampai rumah juga ya, Mas.
Itu azan berisik banget.
Udah tau gue lagi sakit.
Udah suruh berhenti itu.
Mas ini kan lagi sakit.
Udah, Mas, mendingan pikirin kesehatan Mas aja.
Yang penting kesehatan Bapak.
Mendingan sekarang lo ke masjid, suruh mereka berhenti.
Pusing pala gue dengernya.
Kok malah diam?
Ayo ke masjid sebelum mereka berhenti.
Kita ini kan perempuan, Mas.
Iya, Pak. Ntar kita diomelin.
Ya udah, kalau kalian nggak berani,
Biar gua aja yang ke sana.
Iya nih Pak Ustadz.
Bu Lilis dan anaknya.
Jangan ditangisi.
Minta kepada Allah.
Semua dosanya Allah ampunkan.
Loh, kok tanahnya makin bergeser aja?
Ustaz. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Ya udah, tenang, tenang. Ya udah, kita berdoa kepada
Taala. Mudah-mudahan.
Allah ampunkan dosanya.
Semuanya dan diterima oleh bumi.
Ya Allah, ya Tuhan kami.
Ya Allah, ya Tuhan kami.
Kembalikan lagi ya Allah.
Jangan Kau gencet ini, ya Allah.
Jangan Engkau gencet ya Allah almarhum ini ya Allah.
Dengan bumi ya Allah.
Pak, turun Pak. Buruan Pak. Dimiringin Pak, dimiringin Pak. Dimiringin. Coba Pak, mukanya diarahkan ke kiblat Pak. Mukanya dihadapin ini dulu. Badannya juga Pak. Ntar, ntar. Mayatnya bisa miring. Udah nggak bau lagi Pak Ustadz mayatnya. Alhamdulillah. Ya Allah.
Dan bisa dibalikan badannya.
Alhamdulillah Allah terima doa kita semuanya.
Semua yang bernyawa pasti akan mati.
Segala orang yang berbuat dosa.